Gak takut coba lihat tangan pucet tiba-tiba ada di depan mata kayak gitu?
Kok takut sih?
Ya kan namanya juga mayat udah meninggal.
Mereka tuh gak bahaya.
Yang bahaya tuh yang masih.
Hidup bisa nyakitin orang lain.
Lagi pula ya.
Mereka kan juga gak bisa apa-apa.
Wow.
Wow.
Gue gak mau.
gue gak mau
gue gak mau
Gue
Beruang itu tersenyum.
By the way, belajar dari mana Riz bisa masak begini?
Bibi yang suka bantu-bantu di rumah.
Tapi saya sudah menganggap bibi saya itu seperti ibu saya sendiri.
Soalnya dari kecil kan mama saya selalu sibuk.
Dan hampir nggak pernah di rumah.
Dari kecil Bi Idah yang selalu ada buat saya.
Bi Idah yang rawat saya dari kecil sampai saya sebesar sekarang, Pak.
Saya selalu perhatiin Bi Idah waktu lagi masak.
Dikit-dikit saya belajar buat masak.
Karena saya selalu mikir.
Kalau suatu saat nanti Bi Idah nggak ada.
Secara mama saya kan sibuk banget.
Dan gak pernah peduli sama saya.
Makanya saya harus hidup mandiri, Pak.
tidak tidak pernah
Sorry, Pak, saya jadi curhat kayak gini.
It's okay, Rizky.
You can tell anything with me.
Ya, hitung-hitung buat saya belajar nanti kalau suatu saat jadi papa mertua kamu.
Tapi satu pesan saya.
Kamu berutang budi pada dia.
Karena sudah dilahirkan.
Selama 9 bulan kamu numpang di dalam perutnya.
Berat dibawa ke sana kemari.
Surga kamu ada di telapak kaki ibu kamu.
Seberapa besar usaha kamu untuk tetap berbakti kepada ibu kamu.
Itulah tiket kamu menuju surga.
Ya, terlepas ibu kamu itu baik sama kamu atau tidak.
Kamu harus bersyukur, Rizky.
Karena sudah diberikan kehidupan yang layak.
Mendapatkan pendidikan yang baik.
Itu wujud perhatian ibu kamu terhadap kamu, Riz.
Tidak banyak loh orang yang lebih beruntung dari kamu, Riz.
Lydia, saya boleh numpang ke toilet nggak ya?
Kamar saya aja di pojok situ.
Ya, sebentar ya.
Iya, masuk, Bi.
Di depan ada Pak Alex.
Katanya mau ketemu sama Bu Lydia.
Aku gak mau Alex tahu kalau Rizky sama Putri berteman dekat.
Karena Alex pasti gak akan suka.
Gimana ya, Bu? Saya suruh masuk atau
Karena saya masih nggak enak badan.
bilang aja gitu
ya baik bu

Terus jangan sampai Pak Alex tahu kalau Bu Nawang ada di sini.

Dia itu kayak.
Mobilnya Pak Alex.
itu mobilnya pak alex
Bukan Bu Nawang, itu mobil tetangga saya. Dia suka parkir depan rumah saya.
Oh, saya kira tadi mobilnya Pak Alex karena kan sama warnanya.
Bukan, Bu, mana mungkin Pak Alex malam-malam ke rumah saya.
Saya kan sama Pak Alex cuma rekan bisnis.
Lydia sabar ya.
Saya barusan udah cek Bu Lydia di kamar, tapi Bu Lydianya lagi tidur.
Kayaknya Bu Lydianya masih nggak enak badan, Pak Alex.
Dia tuh udah 2 hari lo sakit.
Apa sakitnya parah ya, Bi?
Apa kayaknya saya temuin aja, biar saya tawarin untuk pergi ke dokter kali, ya.
Enggak, Pak Alex, Bu Lydia nggak parah kok sakitnya.
Cuma emang badannya lemes doang.
Terus tadi sebelum tidur dia bilang sama saya kalau dia lagi istirahat atau lagi tidur jangan diganggu.
Jadi saya kan nggak enak Pak Alex bangunin Bu Lydia.
Hmm, gitu ya.
Apa saya coba telepon aja kali, siapa tahu dia masih mau ngangkat.
Jarang sekali Lydia nggak aktifin HP-nya.
Mungkin dia benar-benar lagi pengen istirahat.
Sebaiknya aku pulang aja, biar nggak ganggu Lydia.
Ya udah deh, Bi. Kalau gitu saya pulang dulu.
Iya, Pak Alek, nanti kalau Bu Lydia bangun saya bilangin tadi Pak Alek ke sini gitu.
Ya.
terima kasih pak alex
terima kasih pak alex
terima kasih pak alex
Untung aja Pak Alex nggak nekat masuk ke dalam.
Ngebet banget mau ketemu Bu Lydia.
Wow, wow, wah. Pelan-pelan dong usus goreng, pelan-pelan.
Itu larinya secepat itu.
Takut coba lihat tangan pucet tiba-tiba ada di depan mata kayak gitu.
Lo juga sih, lihat-lihat dong.
Masa narik gue ke dalam ruangan mayat?
Jelek banget waktu lo teriak.
Ih, daripada lo takutnya jelek banget tau gak?